Melakukan rapat koordinasi antar kementerian lembaga yang ruang lingkupnya adalah.
Kita fokus pada sore hari ini adalah membahas penanganan pornografi anak secara online.
Karena permasalahan ini permasalahan yang sangat serius. Korbannya tidak tanggung-tanggung.
Korban dari disabilitas, anak-anak SD, SMP, SMA, bahkan PAUD menjadi korban.
Memang rata-rata usia 12-14 tahun.
Termasuk anak didik kita yang ada di pondok pesantren yang sering menjadi korban.
Dan pelakunya adalah justru orang yang dikenal dan orang dekat.
Kalau kita melihat laporan yang dihimpun dari NCMEC, yaitu National Center for Missing and Exploited Children.
Bahwa temuan konten kasus pornografi anak Indonesia.
Selama 4 tahun sebanyak 5.566.015 kasus.
Dan Indonesia masuk peringkat 4 secara internasional.
Dan peringkat 2 dalam regional ASEAN.
Tadi disampaikan oleh Kabareskrim dan Ibu Menteri Sosial bahwa.
Laporan bahwa statistik laporan temuan kasus dan konten pornografi anak di Indonesia.
Ini tidak mencerminkan jumlah kasus yang sebenarnya terjadi di lapangan.
Karena ada juga korban-korban yang tidak mau melaporkan kejadian yang sebenarnya.
Menutupi karena takut aib dan sebagainya.
itu telah memutus akses terhadap satu sembilan ratus lima puluh tujuh ratus sembilan puluh empat
1.950.794 semuanya sudah di take down.
Dari apa yang terjadi, upaya-upaya untuk bisa memitigasi, menyelesaikan permasalahan ini.
Namun setiap kementerian itu sudah memiliki.
Dari rapat koordinasi ini tidak mungkin setiap kementerian itu melakukan sendiri-sendiri.
Kita harus lakukan yaitu sinergi kolaborasi lintas kementerian.
Karena masing-masing kementerian itu sudah memiliki regulasi yang sangat kuat.
Untuk mensinergikan, mengkolaborasikan dengan lintas kementerian tentunya.
Dengan merumuskan rencana aksi.
Kemudian kita juga akan melakukan bagaimana langkah penanganan secara sinergi.
Dan itu akan kita lakukan mulai dari tahap pencegahan.
Kementerian-kementerian yang terlibat nanti akan kita satukan.
Kemudian akan dikoordinasikan di Kementerian Polhukam.
Dan kita akan menangani permasalahan-permasalahan.
Baik yang online maupun offline.
Memang hari ini tidak hadir.
Tidak kita undang memang pada waktu ada undangan adalah Kementerian Agama.
Karena kejadian juga di pondok-pondok pesantren.
Yang akan terlibat di dalamnya adalah.
Ini akan terlibat, kita akan merumuskan karena permasalahan ini saya yakin adalah.
Di lapangan akan lebih banyak.
Tidak sesuai dengan data yang kita terima.
Demikian rekan-rekan media yang bisa saya sampaikan.
Pada kesempatan sore hari ini.
Dan mudah-mudahan Satgas yang nanti dibentuk.
Ini bisa menyelesaikan permasalahan-permasalahan.
Yang terjadi di masyarakat.
Dan melibatkan kementerian lembaga yang saya sebutkan tadi.